Udah cepet bayar. Anak fakir miskin dan yatim piatu aja kalau naik angkot bayar. Masa Pak Haji dua kali.
Gak bayar. Kurang ajar lo. Bandingin gua sama anak yatim dan fakir miskin. Gua doain lu ya, tabrakan.
Angkot lu sama truk BBM. Sekalian hancur lu, hangus. Biar mati lu. Udah deh, Pak Haji.
Nggak usah bayar. Hitung-hitung, saya sedekah sama Pak Haji yang stres. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Astagfirullahaladzim. Pak Haji ketabrak motor.
Rezeki bubur lu. Jadi mami yang makan deh.
Sayang sambalnya kagak ada.
Andai itu pisang golok, muka lu udah aur-auran tahu. Ah, songong lu kagak tahu. Gua belajar di
Banten, jangan kata itu golok, itu keris kagak bakal mempan, tahu nggak? Ya, udah, jangan banyak.
Gua ngurusin ayam gua dulu. Ji, sorry Ji.
Ya, ayam lebih penting.

Nanti dulu soal berantem nanti saya terusin dah.
Ini ayam saya yang saya cari-cari, ayam kesayangan, ayam hoki ketemu. Nanti saya terusin ya. Saya pamit dulu. Ayo. Ayo cepet.
Pelan-pelan atuh. Sekarang jagoan lu udah kagak ada lagi. Hah? Kalau lu berani gue lawan. Lu kira lu takut sama gua? Eh, salah. Lu kira gua takut sama lu? Ayo, ayo.
Nangke lande di encot-encot jande. Gue nyedude, atikenya si jande. Kalau dikawinin bisa keluar.
Atikanya udah bangun dong. Udah tuh, Mut. Langsung dimakan buburnya. Alhamdulillah. Pasti dia nanti mandi, dandan yang cantik, ketemu Mahmud dah. Kagak. Dianya tidur lagi.
Gimana sih? Habis makan tidur lagi. Iya, Atike tuh kalau nyerapnya kurang, dia suka tidur lagi.
Habis elu sih bawa buburnya sedikit. Buburnya kurang banyak sih lu bawanya, Mut. Wah, itu.
Ada pohon cabe di bibirnya.
Nah, berarti yang makan bukan Atika kan? Iya, buburnya gue yang makan. Abis lu sih bawanya cuma satu box doang.
Ya gua sikat aja sambil bangunin si Atika. Tapi buburnya udah.
Gue abisin kagak bangun-bangun juga si Atikanya. Emang rezeki gue kali.
Ramadan kan sebentar lagi, Farid.
Umi itu ada kepikiran kalau Umi itu bikin kue-kue kering.
Kayak kue putri salju, kue nanas.
Tapi Umi kan nggak punya oven ya.
Coba deh, Umi pinjam sama keluarga Haji Sulam.
Enggak, Umi malu.
Kalau Umi mau terus, gimana mau dipinjemin sama Haji Sulam?
Coba deh kalau Umi ngomongnya terus terang.
Pasti bakal dipinjemin kok, Mi.
Ya, tapi Umi juga ngomongnya masih belum yakin, Farid.
Farid kan tahu sendiri.
Suasana hati keluarga Haji Sulam itu seperti apa sekarang.
Selalu aja difitnah sama keluarga Haji Muhyiddin.
Apalagi sama istrinya, Hajah Maimunah.
Coba di Umi perhatiin.
Suasana hatinya keluarga Haji Sulam lagi nggak enak.
Bubur bikinannya pasti kan gak bakal enak, Mi.
Seperti Umi kalau lagi bikin kue bolu.
Kalau hati Umi lagi nggak enak, pasti rasa bulunya bakalan kacau.
Coba kalau Umi lagi seneng.
Pasti rasa bolunya enak banget.
Semua masakan itu tergantung dari hati.
Kalau hati kita lagi enak, ya masakannya juga enak.
Ya, masakannya juga kacau.
Coba Umi perhatiin deh.
Bubur Haji Sulam pas lagi diterpa fitnah sama keluarga Haji Muhyiddin.
Makin sepi apa makin rame?
Berarti kan itu bubur Haji Sulam makin enak, Mi.
Fitnahannya keluarga Haji Muhyiddin nggak begitu berpengaruh, Mi.
Sama suasana hatinya keluarga Haji Sulam.
Menurut Farid nih, dalam kondisi keluarga kita seperti ini,
Minjem modal sama Haji Sulam.
Adalah ikhtiar terbaik yang bisa kita lakukan saat ini.
Insya Allah ya, Farid. Eh, sini nggak laptop. Mandi, udah siap.
Astagfirullahaladzim, Po, ini kan anak masih kecil. Nggak boleh harus.
ini kanang masih kecil

Tau gak? Keluarga ayah itu kayak neraka, Mi.
Terus keluarganya anteng, serba kecukupan gitu.
Pok, urusan rumah tangga itu nggak boleh dijembrengin sama orang-orang.
Sama aja ngecorein muka sendiri, Mpok.
Ya, nanti kalau bahan gunjingan orang bagaimana?
Noh, kayak keluarganya Haji Sulam noh.
Diomongin semua orang, kan jadi ngetop. Nah,
Kayak si Rodia.
Semua orang pada ngomongin, kan asik. Nih. Umi, Umi, Umi. Sini lo. Pok.
nih eh umi
po jangan po
Nanti kalau trauma gimana?
Sabarkan hatinya ya Allah.
Ke rumah Haji Sulam?
Pir, gimana sih lu?
Ayam pakai dibawa juga nih.
Bukan ayamnya yang saya angkut, Pak Haji.
Iya, tapi kan bau nih.
Aduh, gimana sih?
Bang, kalau nggak mau kotor jangan naik angkot.
Miskin belagu banget.
Eh, lu jangan bilang sembarangan ya gua miskin.
Gua ini paling kaya di kampung gua.
Pesawat dah gua naikin.
Bolak-balik Jakarta Mekah.
Gua ini udah haji dua kali, tahu lo?
Kayak preman pasar ayam.
Ajar lu ya.
Turun gua, Ber.
Woi, Pak Haji.
Eh, harusnya lu yang ganti rugi sama gua.
Sudah kena najis kotoran ayam penumpang lo.
Pak Haji punya duit nggak sih?
Lu jangan menghina gua lo.
Duit gua banyak.
Kagak bisa hitung sama jari.
Kalau perlu gua beli nih angkot yang ada jalan sekarang nih.
Udah cepet bayar.
Anak fakir miskin dan yatim piatu aja kalau naik angkot bayar.
Masa Pak Haji dua kali gak bayar?
Kurang ajar lo. Bandingin gua sama anak yatim dan fakir miskin.
Gua doain lu ya.
Tabrakan li angkot lu sama truk BBM.
Sekalian hancur lo, hangus.
Biar mati lo.
Udah deh, Pak Haji nggak usah bayar.
Hitung-hitung, saya sedekah sama Pak Haji yang stres.
Aduh. Pak Haji ketabrak motor.
Kurang ajar lu semua. Kurang ajar lu.
Woi, bengong aja lo. Tadi di